Ini pacar lo yang baru?
Eh, gue kenal ya sama lo.
Lo anak band? Band mana?
Eh, bukan urusan lo kalau gue anak band apa anak rocker. Lo anak band beneran.
Pegang tanganku, Li. Lia. Pegang tangan aku, Lia.
Hilang lagi.
Pada saat terakhir, ada seorang pemuda yang menyelamatkan dia.
Paling enggak usaha ini nggak sepenuhnya.
Kalau begitu, laksanakan plan B.
Ingat, jangan sampai gagal.
Oke, siapa takut?
Kamu minum dulu biar tenang.
Ada kamu, kok enggak.
Mungkin aku udah jatuh.
Udah, nggak usah dipikirin.
Yang penting kamu selamat sekarang.
Kok Kalia malah deket-deketan sama cowok lain sih?
Kita pindah sekarang yuk.
Dasar goblok, ngadepin satu anak perempuan.
suka ikut dia
Aja nggak becus.

Gagal lagi.
buan saja ngepecus
Kamu.
Lain kali pasti berhasil.
Dasar pecundang.
Jangan lakukan ini, Bu.
Ini belum seberapa.
Akan jauh lebih mengerikan.
Tika.
Suster, sus, sus, sus. Anak didik saya.
Itu habis kecelakaan dan dia luka parah.
Tapi kenapa sampai sekarang dia itu belum ditangani?
Maaf, semuanya ini harus dilakukan dengan prosedur yang berlaku.
Persetan dengan prosedur.
Saya minta anak didik saya dirawat sekarang juga, Sus.
Saya itu kakaknya dia.
Saya juga orang tuanya dia.
Anda tangani anak didik saya sekarang juga.
kamu geri reviews edisi bersama saya
Keras.
semoga sering berjaya
Iya kan, Dok? Dokter harus bilang kayak gitu sama saya.
Maafin gue, Ndri, ini semua salah gue.
Kenapa kejadian kayak gini bisa terjadi berturut-turut?
Gue ngerasa ada yang mau mencelakai Lia.
Tapi siapa orang itu?
Gue nggak boleh diem.
Terpukul banget.
Ibu makan ya.
Kamu baik-baik aja kan?
Iya, Bu Lia baik-baik aja kok.
Lia pasti jaga diri.
Mungkin lagi sial aja kali ya.
Akhir-akhir ini juga banyak celakanya, Bu.
Ini pasti ulah Ingrid.
Gimana caranya aku melindungi
udah ibu tenang aja ya
udah ibu tenang aja ya
udah ibu tenang aja ya
Udah, Ibu tenang aja ya.
Dia nggak.
Bakalan kenapa-napa kok.
Kamu kok betah sih rambutnya kayak gitu?
Udah tuntutan peran sih.
Lagian juga kan.
Tapi kayaknya gerah ya.
Urusan lo kalau gue anak band apa anak
Lo anak band beneran?
Eh, rambut lo palsu.
Eh, lu nggak sopan banget sih megang-megang rambut.
Yuk, mendingan kita pergi dari sini aja yuk. Yuk.
Kok tega banget sih sama Kak Juan?
Ternyata you gampang banget ngelupain Juan.
Kamu ngapain sih nulis surat buat Lia?
Kamu mau dia celaka?
Apaan sih kamu?
Mer, lu jangan pura-pura bego ya.
Lu jujur deh sama gue.
Surat apaan sih?
Surat yang waktu itu lu tulis buat Lia.
Lu nggak tulis surat buat Lia?
Jangan-jangan ada yang sengaja celakain Lia nih.
ya udah aku mau pergi dulu aku mau cari lia
Apa sih?
Segitunya si Gilang.
Mer, lo jangan diem aja dong.
Lo si Lia pantas apa?
Saya nggak pernah punya niat sedikit pun untuk bikin masalah sama ibu.
Saya akan ngelakuin apa aja buat ibu asal jangan sakitin anak saya.
Baik, kalau begitu mau kamu.
Terima kasih ya, Bu. Saya mohon.
Tapi ada syaratnya.
Jangan kamu kira saya mengabulkan permintaan kamu.
Hanya begitu saja.
Lia akan selamat.
Tapi kamu harus tetap dalam penjara.